Wartawan dan pekerja media termasuk dalam daftar penerima vaksin COVID-19 tahap kedua.
Setidaknya ada 5.000 pekerja media dipastikan akan mendapatkan vaksin.
Bersama kategori pelayanan publik lainnya seperti TNI, Polri, guru, tokoh agama, pejabat negara.
Dan perwakilan rakyat transportasi online serta pekerja di bidang pariwisata.
Tentunya kemarin Bapak Presiden ya sebagai hadiah Hari Pers Nasional.
Kalau saya tidak salah, itu juga untuk memasukkan wartawan dan pekerja media.
sebanyak kurang lebih 17.000 ya. Tetapi di tahap awal ini kita akan memberikan vaksinasi.
Untuk kepada 5.000 dulu wartawan dan pekerja media.